Adikku dibiarkan mati perlahan.
Reno, aku mohon tahan emosi kamu sekarang.
Lebih baik kita kasih tahu Afif. Kita telepon Afif.
Kita harus kasih tahu siapa Radit sebenarnya.
Dia gak baik untuk kakaknya Afif.
Tante mau pergi kita ke sini, Tante.
Pergi? Pergi ke mana?
Tadi kita lihat mereka masukin baju-bajunya ke dalam koper.
Katanya mereka udah gak mau tinggal di sini lagi, Tante.
Kak Iko, Kak Nur.
Kalian mau pergi ke mana?
Kak, kalian masih marah sama aku?
Kalian mau pergi ke mana?
Kak, aku mohon kakak jangan pergi.
Cuma Kak Iko dan Kak Dor yang aku punya.
Tapi kenapa kamu menusuk kami dari belakang?
Kak, aku sama sekali gak bermaksud kayak gitu.
Aku gak akan membiarkan kalian jauh dari Syifa.
kak kak iko
Kalian tetap bisa.
Menganggap Syifa seperti anak kalian sendiri.
Tapi bukan seperti ini, Bella, awal perjanjian kita.
Saat kamu ditinggalkan sama Afif.
Kamu sendiri yang menyerahkan Siva ke kami tanpa kami minta, Bel.
Tapi sekarang dengan mudahnya kamu mau mengambil Syifa dari kami.
Ayo.
Kak.
kak kak iko kak nur
jangan pergi kak
kak kak iko kak nur
Aku menyesal.

Ikut.
kak iko kak nur

Om Iko, Kanak.
Urungkan niat kalian berdua untuk pergi.
Kasian Bella, Mas.
Dia membutuhkan Mas Iko.
Kalau sampai.
Terjadi sesuatu dengan Bella dan Syifa.
Dia akan minta tolong ke siapa?
Sudah ada Afif, Pak.
Bella nggak butuh saya lagi.
Gak gitu, Mas Iko.
Hubungan Mas Iko dan Bella gak akan pernah terputus.
Mas Iko adalah kakaknya Bella.
Bella membutuhkan Mas Iko lebih dari dia membutuhkan siapa pun.
Mengerti posisi Bella sekarang ini.
Aku akan kasih nama.
Wanita terhormat yang membanggakan.
Sama seperti kamu, Bel.
Apa aku sanggup berpisah dengan Syifa?
Yang sudah kuanggap anakku sendiri.
Anak yang menggantikan anak aku yang keguguran.
Syifa, Mama gak sanggup, Nak.
Mama gak sanggup jauh dari kamu.
Mama gak sanggup pergi dari kamu, Syifa. Mama gak sanggup.
Mencintaiku, Kak Nur. Aku.
Minta maaf.
Sama Kak Iko dan Kak Nur. Aku gak
dan tolong murahkan kes elder diario

Kalian. Aku minta.
Mak.
aku mau jangan pergi lagi
Ya.
Jangan seperti
Afif.
Kalau kamu bilang ke mama soal Radit,
Aku juga bakal bilang ke Cynthia kalau kamu pergi sama Bella.
Salah aku apa, Kak?
Di mana letak kesalahannya?
Semua orang tahu kalau Bella itu adalah istri aku.
Salahnya di mana?
Aku juga gak melakukan kesalahan.
Aku cinta sama Radit.
Kak, Radit itu adalah orang yang suka merayu perempuan-perempuan muda.
Seandainya keluarga dari perempuan itu menolak dan melarang hubungan itu.
Radit malah menyiksa sampai adiknya Rena tuh menjadi korban, Kak.
Adiknya Reno sampai meninggal.
Alah, itu semua omong kosong.
Eh, Afif, kamu gak usah ikut campur urusan aku.
Lagian aku juga gak minta apa pun kok dari keluarga ini.
Aku gak suka keluarga ini, tempat ini tuh kayak neraka.
Kakak sudah benar-benar kemakan rayuan Radit.
Terserah kamu ngomong apa.
Yang penting, aku bakal buktiin kalau aku bakal bahagia sama Radit.
Dan sekali lagi kalau kamu bilang sama mama.
Aku juga bakal bilang ke mama kalau kamu diem-diem pergi sama Bella.
Dan kamu tahu kan gimana Cynthia?
Cynthia kalau tahu ini semua dia bisa bunuh diri.
Kak Reina, apa yang dilakukan Afif emang bener-bener nyakitin perasaan aku.
Tapi untuk saat ini apa yang dikatakan Afif itu benar, Kak.
Kamu tahu tentang Radit, tapi kamu diam aja.
Afif, aku nggak tahu kalau hubungannya Kak Raina sama Radit itu begitu serius.
Eh Cynthia, kamu jangan kompor ya.
Ada apa ini?
Kok pada pergi?
Aku tadi ketemu Raina sama Radit.
Aku ketemu mereka di danau tadi.
Bajingan itu pasti lagi nyari korban lagi.
Dia mencari mangsa perempuan muda dari keluarga kaya.
Kamu tahu, Bella, adikku bukan hanya meninggal pada saat bersama Radit.
Tapi Radit yang membunuh dia.
Tapi kamu sempat cerita sama aku kalau.
Kalau adik perempuan kamu itu meninggal karena mengidap kanker, kan?
Setelah menikahi adikku, Radit langsung minta jatah saham perusahaan keluarga kami.
Papa jelas menolak waktu itu.
Papa cuma bersedia memberikan modal usaha untuk restorannya Radit.
Tapi Papa melihat ada gelagat yang aneh dari Radit.
Sehingga ia mengurungkan niatnya.
Mengetahui itu semua, ia tidak akan mendapatkan apa-apa dari keluarga kami.
Tahu apa yang Radit lakukan?
Dia menjauhkan adikku dari keluarga kami.
Dia membuat adikku menghilang.
Aku kehilangan adikku, Bella.
Sampai pada suatu hari.
Aku mendapatkan kabar.
Adikku kena kanker.
Radit tidak melakukan apa-apa.
Dia menghukum keluarga kami dengan membiarkan kami melihat adikku pada saat itu.
Hancur oleh penyakit kanker.
Dia membiarkan adikku menderita.
Dia bahkan menolak bantuan dari keluarga kami yang ingin membawa adikku ke Amerika untuk mengobatinya di sana.
Dia bilang percuma.
Semua dokter sudah menolak.
Suami macam apa Bella?
Yang tega melihat istrinya digerogoti oleh penyakit kanker.
Sedikit demi sedikit tubuhnya habis.
Dia membiarkan adikku disakiti oleh kanker.
Digerogoti oleh kanker perlahan.
Adikku dibiarkan mati perlahan.
Reno, aku mohon tahan emosi kamu sekarang.
Lebih baik kita kasih tahu Afif.
Kita harus kasih tahu siapa Radit sebenarnya.
Dia gak baik untuk kakaknya Afif.
Aku akan temui Afif.
udah kita kesana
atas kehamilan kamu